Inilah kondisi truk muatan pupuk yang terbakar di bagian bawahnya setelah mengalami tabrakan dengan sepeda motor di jalur Pantura Desa Banjarsari, Tongas, Probolinggo.
Selain bagian belakang truk, sepeda motor yang berada di bawahnya juga ikut ludes di lahap api.
Melihat truk serta motor terbakar, sopir serta kernetnya langsung melarikan diri.
Sementara Suudi, pengemudi motor, dirawat intensif di rumah sakit akibat kedua kakinya hancur setelah dilintas roda truk.
Polisi kini tengah memburu sopir dan kernet truk yang kabur itu.
Akibat kecelakaan ini, jalur Pantura Probolinggo sempat macet total hingga belasan kilometer.
Tim Liputan, Jawa Timur.